Aksi pencurian kendaraan bermotor dengan sasaran rumah kos kembali marak.
Pelaku nekat merusak pintu pagar rumah dan langsung membawa kabur sepeda motor.
Namun aksi pelaku terungkap setelah polisi curiga dengan gerak-gerik pelaku saat terjaring razia kendaraan.
Inilah aksi kejahatan pelaku pencurian motor di sebuah rumah kos Jalan Bolodewo, Surabaya.
Dalam rekaman, pelaku masuk dengan cara merusak kunci pagar, kemudian berhasil membawa kabur satu motor penghuni kos.
Beruntung, aksi pelaku berhasil digagalkan polisi saat keduanya terjaring razia cipta kondisi di Jalan Kebong, Surabaya.
Dengan penangkapan ini, pelaku diketahui membuang barang bukti berupa alat atau kunci T untuk menjalankan kejahatan.
Saat diperiksa, kedua pelaku mempunyai peran masing-masing sebagai eksekutor dan pengawas lokasi.
Setiap motor curian.
Akan dibawa ke Pulau Madura dan dijual murah sebesar 2 juta rupiah.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti berupa kunci T, kunci L, dan magnet untuk membuka stop kontak.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal 363 tentang pencurian.
Dengan ancaman hukuman 7 tahun.